Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini terjadi penambahan 6.310 kasus baru COVID-19.
Total positif COVID-19 di tanah air mencapai 605.243 kasus.
Pasien sembuh bertambah 4.911 orang.
Hingga total pasien sembuh hingga saat ini yakni 496.886 orang.
Rasio kesembuhan mencapai 82,1%.
Kasus kematian di tanah air bertambah 175 mencapai 18.511 jiwa.